Modus operandi melakukan tindak pidana turut serta.
Dan turut serta melakukan perbuatan kekerasan.
Memaksa anak melakukan persetubuhan dengannya.
Terhadap korban atas nama Rizky dan atas nama Vina.
Dengan menggunakan alat berupa kayu, batu, dan senjata tajam.
Undang-undang dan pasal yang dilanggar.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUH Pidana.
Dan pasal 81 ayat 1 Undang-Undang RI nomor 35 tahun 2004.
Atas Undang-Undang RI Nomor 23 Tahun
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUH Pidana.
Dengan ancaman pidana mati.
Seumur hidup dan paling lama 20 tahun.
Kami dari Polda Jabar.
Bahwa Polri akan terus melakukan penuntasan perkara ini.
Dan menggunakan metode ilmiah.
Apabila masyarakat mendapat informasi.
Dalam perkara pembunuhan Vina Eki.
Dengan disertai bukti-bukti.